Wisata alam kini kian menjadi magnet untuk dikunjungi.
Sekedar memanjakan diri di tengah penatnya pandemi.
Banyak tempat camping yang bisa dipilih.
Mulai dari glamour camping atau glamping hingga camping klasik.
Saya pun mencoba keduanya.
Tempat pertama glamping saya ada di kawasan Taman Sari Bogor.
Dengan pemandangan alam yang menyejukkan mata dan hati.
Anda bisa bermalam di kamar berbentuk tenda.
Namun dengan fasilitas seperti di hotel.
Kasur empuk, TV, hingga toilet dan shower di dalam kamar pun tersedia.
Beragam aktivitas outdoor pun ada di kawasan seluas 11 hektare ini.
Selain itu, Anda juga bisa berlatih berkuda.
Hingga mengintip kuda-kuda berprestasi yang ada di sini.
Karena lebih aman ya, merasa lebih aman gitu ya.
Lebih nggak banyak orang gitu ya, kayak kosong.
Anak-anak bisa lihat kuda-kuda, bisa kasih makan.
Bisa berkuda juga.
Untuk menginap di tempat dengan hamparan pemandangan bukit ini.
Anda bisa merogoh kocek mulai dari Rp1.800.000 untuk 4 orang.
Protokol kesehatan pun disiapkan sesuai aturan pemerintah.
Setelah glamping, saya juga mencoba.
Camping sungguhan di kawasan Megamendung Bogor, Jawa Barat.
Ternyata tak perlu jauh-jauh ya.
Untuk mendapatkan pemandangan indah yang menyegarkan mata.
Belum lagi dengan udaranya yang bersih dan sejuk.
Ini jadi hal yang dirindukan warga kota seperti saya.
Beragam aktivitas pun bisa dilakukan di sini.
Mulai dari bakar-bakar hingga trekking menuju air terjun.
Jalur trekking yang saya lewati luar biasa seru dan cukup sulit nih.
Saya harus melewati hutan, jalan sempit, terowongan ranting, hingga melawan arus sungai.
Namun tentu keamanan jadi perhatian karena ada petugas yang berjaga.
Perjalanan inilah yang memberikan pengalaman tak terlupakan dari aktivitas camping ini.
Tak perlu repot untuk bermalam di sini.
Jika Anda tidak memiliki tenda sendiri, Anda bisa menyewa tenda dan segala perlengkapannya.
Termasuk kasur, kompor, bahan makanannya, listrik, dan toilet yang bersih.
Hal ini dimaksudkan untuk membuat nyaman para pengunjung yang baru ingin mencoba camping.
Mengingat di sekarang ini kan kebutuhannya itu Mbak, euforia untuk camping itu luar biasa ya.
Termasuk banyak orang-orang yang newbie, yang akhirnya mereka akhirnya takut atau segala macam hutan itu gambaran.
Ketika kita bawa ke sini, mereka tetap ngerasa homey gitu aja sih, Mbak.
Nah, untuk menginap di area camping ini, jika Anda membawa peralatan sendiri,
Anda cukup membayar sewa area, yakni sekitar Rp66.000 per orang.
Namun, jika ingin paket lengkap seperti saya, Anda bisa merogoh kocek mulai dari 300 ribuan per orang.
Jadi bagaimana? Mulai terpikir rencana camping weekend ini?
Pastikan dalam keadaan sehat dan patuh protokol kesehatan ya. Sandra Insanasari, Andra Anhar, Bogor, Jawa Barat.